Jadi kalau kita simpulkan memang 1000 hari pertama ini sangat penting.
Karena itu mudah terdeteksi kalau malware.
Ada plan B atau enggak waktu itu?